Harusnya lo itu sadar.
Buka pikiran lo.
Lo yang gak pernah sadar.
Gue gak pernah bermaksud untuk bikin masalah ke Putri.
Jadi gak usah sok nuduh gue deh.
Tuh kan bener mereka mau berantem.
Riz, tahan emosi Rizky.
Kalau kalian terusin, saya yakin kalian akan dapat SP.
Daripada bikin masalah lagi di sini.
Udah kamu pulang.
Jadi kelihatannya ngarep banget gue mau kenalan sama perempuan itu.
Ya percuma juga sih gue nolak.
Pasti Daddy bakal tetap nemuin dia di belakang gue.
Gue jadi penasaran.
Kayak gimana sih perempuan yang jadi pilihan Daddy?
Kamu mau kan dia dikenalin?
Eits, jangan seneng dulu.
Aku belum selesai ngomong.
Aku bakal turutin semua kemauan Daddy.
Aku juga mau ajak pangeran ikut dinner.
Karena aku mau kenalin ke dia kalau misalnya pangeran tuh bagian dari keluarga kita.
pangeran ikut dinner
pangeran ikut dinner
pangeran ikut dinner
pangeran ikut dinner
Iya.
pangeran ikut dinner
ya semua balik lagi ke rumahnya
Sih.
Kalau emang Daddy gak mau nurutin.
Daddy tahu sendiri kok.
Coba deh dipikir baik-baik.
pangeran ikut dinner
Aduh.
Kusut nih.
pangeran ikut dinner
Pangeran.
pangeran ikut dinner

saya juga kaget pak bos
Saya juga.
Kaget, Pak Bos.
Saran dari Non Mel ini benar-benar fix, Pak Bos.
Masalah pasti ribet.
masalah pasti ribet

Aduh, gimana ini, pikiran saya benar-benar.

Saya udah buat Alex kehilangan segalanya, Jo.
Belum lagi Pangeran ke Mel.
Terus gimana menuhin syarat dari Mel?
Bentar, Pak Bos.
Aduh.
Bos, hampir aja dapat idenya.
Pak Bos sih.
Ngaget-ngagetin aja.
Mau apa lagi lo?
Urusan kita belum selesai.
Terutama gaya lo yang sok perhatian sama Putri.
Sorry, gue bukan sok perhatian.
Tapi gue mau lindungi Putri.
Dari cowok kayak lo.
Dan dia gak butuh itu.
Dia gak butuh lo.
Karena ada gue yang lindungin dia.
Jadi lo gak usah sok deh.
Serius.
Kalau lo bener-bener serius.
Kalau lo bener-bener gak bercanda.
Kenapa lo biarin orang terdekat lo nyakitin Putri?
Sampai bokap lu juga tega nyakitin Putri.

Gimana kesadaran lo?
Harusnya lo itu sadar.
Lo yang gak pernah sadar.
Gue gak pernah bermaksud untuk bikin masalah ke Putri.
Jadi gak usah sok nuduh gue deh.
Kapan otak lu bisa kebuka?
Sampai kapan mata sama hati lo tertutup kayak gini?
Terserah lo mau ngomong apa.
Gue gak peduli.
Yang pasti gue akan buktiin ke semua orang.
Terutama ke lo.
Kalau gue adalah orang yang bisa bikin Putri bahagia.
Dan lo gak usah.
Sok ya. Si Rizky jalan ke arah parkiran.
Kali ya? Kan tadi udah tanya security. Jangan-jangan Rizky mau nyamperin.
Tadi. Ya udah kita keliling kampus. Gue gak mau mereka berantem lagi, nanti babak belur lagi.
Lagi. Yuk. Iya. Cit, tuh kan bener.

Lo denger kan pertanyaan gue, batu bata?
Lo mau ajak Rizky tarung apa?
Lo gak puas kemarin udah bikin dia babak belur?
Put, kita ke resto sekarang yuk.
Gue gak akan pergi sebelum batu bata jawab gue.